Sejumlah rumah sakit di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat terus merawat pasien demam berdarah hingga Minggu siang.
Selain orang dewasa, sejumlah anak kecil dan balita juga mendapat perawatan medis akibat wabah DBD.
Pasien merasakan gejala mulai demam tinggi, disertai pusing, lemas, hingga munculnya bintik merah.
Pertama panas 2 hari, terus turun, terus langsung lemas.
Lemas. Masih lemas, dibawa ke dokter anak, ke dokter Ali.
Katanya gejala suspek DBD, ya, harus dirujuk ke rumah sakit.
Akhirnya dirawat di sini.
Iya, cuci dulu.
Tapi kondisi sekarang udah lumayan.
Udah lumayan ya.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya, jumlah pasien DBD mencapai 127 orang selama bulan Januari dan Februari 2022.
Dua orang pasien meninggal dunia usai menjalani perawatan medis di rumah sakit.
Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya telah melakukan sosialisasi bahaya DBD hingga melakukan pengasapan di sejumlah tempat.
Kasus demam berdarah di Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur sejak Januari hingga 8 Maret 2020 mengalami peningkatan yang signifikan.
Kasus DBD kini mencapai angka 1.190 kasus dengan jumlah korban meninggal sebanyak 13 orang.
Hal ini membuat pemerintah kekurangan persediaan tempat tidur dan ruang perawatan bagi para pasien yang harus menjalani rawat inap di RSUD TC Hillers Maumere.
Untuk mengatasinya, Bupati Sikka Franciscus Roberto Diogo menambah 7 ruangan khusus bagi penderita demam berdarah.
Ia juga mengimbau agar masyarakat menerapkan gaya hidup bersih.
Persoalan ini adalah pengetahuan dan kesadaran orang tua.
Semuanya ya bermula pada kesadaran dan pengetahuan orang tua.
Pada lingkungan itu juga.
Penyakit ini muncul karena nyamuk.
Ya, kalau nyamuk berarti penanganan lingkungan tidak betul.
Yang paling dibutuhkan saat ini adalah alat tes darah karena Dinas Kesehatan Sikka hanya memiliki 3 alat tes darah yang ditempatkan di laboratorium kesehatan dan satu puskesmas.
Sementara itu baru ada bantuan 10
Tenaga dokter dari Kementerian Kesehatan untuk penanganan pasien demam berdarah di Kabupaten Sikka.
Saat ini pasien demam berdarah yang masih dirawat mencapai 114 orang, terdiri dari anak-anak dan orang dewasa di 3 rumah sakit dan 25 puskesmas di Kabupaten Sikka.
Tim Liputan CNN Indonesia.